Dan kita akan langsung mengikuti konferensi pers dari Bareskrim Polri yang akan disampaikan oleh Kapolri Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo tentang perkembangan kasus penembakan Brigadir Yosua.
Kita ikuti bersama.
Budaya, salam kebijakan. Yang saya hormati Bapak Wakapolri, Bapak Irwasum, dan seluruh tim sus, rekan-rekan media.
Baik, sore hari ini saya akan menyampaikan perkembangan terbaru terkait peristiwa tindak pidana yang terjadi di Duren 3.
Dan ini juga merupakan komitmen kami dan juga menjadi penekanan.
Bapak Presiden untuk mengungkap kasus ini secara cepat, transparan, dan akuntabel.
Dan tadi juga beliau perintahkan, jangan ada yang ragu-ragu, jangan ada yang ditutup-tutupi, ungkap kebenaran apa adanya.
Jangan sampai menurunkan kepercayaan masyarakat terhadap Polri.
Jadi ini tentunya menjadi.
Perintah dan amanat yang tentunya saat ini dan kemarin juga.
cnn indonesia breaking news

CNN Indonesia.

Terhadap
Laporan awal tembak menembak.
Antara.
saya punya daftar yang sangat tinggi
Yang ditangani oleh.
Polres Metro.
aku ada dia
Selatan dan juga.
Di Propam Polri dan juga.
Metro. Di mana pada
Saat pendalaman dan olah TKP.
Ditemukan.

Yang menghambat proses penyidikan dan kejanggalan-kejanggalan yang juga kita dapatkan.
Seperti hilangnya CCTV dan hal-hal lain, sehingga muncul dugaan ada hal-hal yang ditutupi dan direkayasa.
Oleh karena itu, dalam rangka membuat terang peristiwa yang terjadi,
Tim sus telah melakukan pendalaman dan ditemukan adanya upaya-upaya untuk menghilangkan barang bukti.
Merekayasa, menghalangi proses penyidikan.
Sehingga proses penanganan.
Penanganannya menjadi lambat.
Tindakan yang tidak profesional pada saat penanganan dan olah TKP.
Serta tindakan-tindakan tidak profesional lain pada saat penyerahan jenazah almarhum J di Jambi.
Oleh karena itu, untuk membuat terang dan menghilangkan hambatan-hambatan penyidikan.
Beberapa waktu yang lalu.
Kami telah mengambil keputusan penonaktifan Kapolres Metro Selatan.
Kemudian tim sus juga telah melakukan pemeriksaan terhadap pelanggaran kode etik profesi Polri.
Ataupun tindakan untuk merusak, menghilangkan barang bukti.
Dan merekayasa dengan melakukan mutasi ke Yanma Polri.
Dan saat ini semuanya dilakukan pemeriksaan.
Kemarin ada 25 personil yang kita periksa dan saat ini bertambah menjadi 31 personil.
Kita juga telah melakukan.
Penempatan khusus kepada 4 personel beberapa waktu yang lalu.
Dan saat ini bertambah menjadi 11 personil Polri.
Terdiri dari 1 bintang 2, 2 bintang 1, 2 kombes, 3 AKBP, 2 kompol, dan 1 AKP.
Dan ini kemungkinan.
Masih bisa bertambah.
Untuk menjaga transparansi dan akuntabilitas dalam penanganan kasus ini.
Seperti rekan-rekan di Komnas HAM yang saat ini masih terus bekerja.
Kami juga telah memberikan ruang seluas-luasnya kepada masyarakat, terutama keluarga korban, seperti beberapa waktu yang lalu, untuk kita berikan ruang otopsi ulang atau ekshumasi dan juga melayani laporan polisi dari pihak korban.
Dan tentunya ini adalah merupakan wujud transparansi yang kami lakukan.
Alhamdulillah, saat ini tim sus telah mendapatkan titik terang dengan melakukan proses-proses penanganan dan pemeriksaan secara saintifik.
Dengan melibatkan dokteran forensik, olah TKP, dengan melibatkan tim Puslabfor untuk menguji balistik.
Mengetahui perkenaan alur dan tembakan, pendalaman terhadap CCTV dan handphone oleh Puslabfor.
Biometric identification oleh Pusinafis serta tindakan lain yang tentunya bersifat ilmiah.
Dan juga kami menemukan persesuaian dalam pemeriksaan yang telah kita lakukan terhadap saksi-saksi yang berada di TKP.
Termasuk saksi-saksi lain yang terkait, juga saudara RE, saudara RR, saudara KM, saudara AR, dan saudara P, dan saudara FS.
Ditemukan perkembangan baru bahwa tidak ditemukan, saya ulangi.
Tidak ditemukan fakta peristiwa tembak-menembak seperti yang dilaporkan.
Saya ulangi, tidak ditemukan fakta peristiwa tembak-menembak seperti yang dilaporkan awal.
Tim khusus menemukan bahwa peristiwa yang terjadi.
Adalah peristiwa penembakan terhadap saudara J.
Yang menyebabkan saudara J meninggal dunia.
Yang dilakukan oleh saudara RE atas perintah saudara FS.
Telah mengajukan GC.
Dan saat ini itu juga yang membuat peristiwa ini menjadi semakin terang.
Kemudian untuk membuat seolah-olah telah terjadi tembak-menembak.
Saudara FS melakukan penembakan.
Dengan senjata milik saudara J ke dinding berkali-kali.
Untuk membuat kesan seolah telah terjadi tembak-menembak.
Terkait apakah saudara FS menyuruh ataupun terlibat langsung dalam penembakan.
Saat ini tim terus melakukan pendalaman.
Terhadap.
Saksi-saksi dan pihak-pihak yang terkait.
Kemarin kita telah tetapkan 3 orang tersangka.
Yaitu saudara RE, saudara RR, dan saudara KM.
Tadi pagi dilaksanakan gelar perkara.
Dan tim sus telah memutuskan untuk menetapkan Saudara FS sebagai tersangka.
Jadi saya ulangi, tim sus telah menetapkan saudara FS sebagai tersangka.
Terkait dengan pasal apa yang disangkakan dan proses penyidikannya nanti akan dijelaskan secara khusus.
Balik oleh Pak Kabareskrim selaku tim penyidik.
Dan juga beberapa hal yang memang akan dijelaskan oleh Pak Irwasum sebagai Ketua Tim Sus.
Yang mengawali bagaimana proses ini menjadi terang benderang.
Kemudian motif atau pemicu terjadinya peristiwa penembakan tersebut.
Saat ini tentunya sedang dilakukan pemeriksaan dan pendalaman terhadap saksi-saksi.
Termasuk terhadap Ibu VC.
Terkait dengan penanganan oleh tim Irsus.
Terkait dengan proses dugaan pelanggaran terhadap kode etik.
Ataupun pelanggaran tidak pidana lain yang ditemukan selain peristiwa utama.
Nanti akan dijelaskan secara khusus oleh Pak Irwasum.
Dan juga tentunya ada beberapa proses yang akan terus kami lakukan untuk melakukan audit.
Mungkin selanjutnya saya serahkan kepada Pak Irwasum untuk mungkin bisa menyampaikan beberapa hal.
Atas izin Bapak Kapolri dan Wakapolri, kami menyampaikan perkembangan yang dilaksanakan.
Tim sus khususnya dalam pelaksanaan operasi khusus.
Bahwa tim sus ini dibentuk oleh Bapak Kapolri.
Yang beranggota lengkap yang langsung sebagai penanggung jawab Bapak Wakapolri.
Dari Bareskrim Polri, Itwasum Polri, kemudian Baintelkam, SSDM, Pusdokes, dan Divteika.
Kemudian Bapak Kapolri selalu menekankan pada saat rapat beliau menyampaikan.
Saya memahami dan tim sus memahami kepada para media dan masyarakat.
Selama satu minggu pertama dibentuk, kami memahami seolah-olah tim sus tidak bergerak.
Kami memahami itu.
Karena apa yang diutarakan Bapak Kapolri tadi memang benar.
Kami mengalami kesulitan karena pada saat pelaksanaan olah TKP awal.
Dilaksanakan tidak profesional, kurang profesional.
Dan beberapa alat bukti pendukung sudah diambil.
Selama satu minggu kami bergerak mendalami.
Kemudian kami mendapatkan informasi intelijen dari Baintelkam Polri.
Bahwa dijumpai ada beberapa personil yang diketahui mengambil CCTV dan yang lain-lainnya.
Oleh karena itu,
Itwasum membuat surat perintah gabungan dengan melibatkan Divpropam Polri dan Bareskrim Polri.
Telah melaksanakan pemeriksaan khusus kepada 56 personil Polri.
Dari 56 personel Polri tersebut,
Terdapat 31 personil Polri yang tadi Bapak Kapolri sampaikan.
Yang diduga patut diduga.
Melanggar kode etik profesional Polri atau KKEP.
Kemudian yang melakukan pelanggaran.
Tadi Bapak Kapolri sudah menyampaikan.
Dilaksanakan penempatan khusus.
Yang tiga perwira tinggi ditempatkan di Mako Brimob Polri.
Ada hal yang menonjol pada saat melaksanakan pemeriksaan khusus ini.
Terhadap Barada RE.
Yang bersangkutan pada saat dilaksanakan pemeriksaan mendalam.
Ingin menyampaikan unek-unek.
Dia pengen menulis sendiri.
Tidak usah ditanya Pak, saya menulis sendiri.
Yang bersangkutan menulis dari awal.
Bahwa dia melakukan adalah yang bersangkutan.
Dengan dilengkapi dengan cap jempol dan materai.
Dari itulah pemeriksaan Riksus.
Karena sudah ada unsur pidananya.
Maka kita limpahkan kepada Barreskrim Polri.
Untuk melakukan tindakan penyidikan lebih lanjut.
Termasuk juga kepada Bribka RR.
Pada saat dilaksanakan pemeriksaan khusus.
Adanya dugaan tindak pidana.
Maka juga kami limpahkan kepada Barreskrim Polri.
Untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Kami melapor kepada Kapolri.
Bahwa tim sus seluruhnya melaksanakan pemeriksaan mendalam.
Setelah dilakukan pemeriksaan mendalam.
Maka juga telah ditemukan bukti yang cukup.
Bahwa FS adalah melakukan tindak pidana.
Maka tadi Pak Kapolri sudah menyampaikan.
Setelah urusan gelar.
Perkara dan sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Oleh karena itu,
Kami menjelaskan bahwa.
Ke-31 personil yang melanggar kode etik Polri.
Dari Bareskrim Polri ada 2 personil.
Dan satu PAMA.
Di Propam Polri ada 21 personil.
Perwira tinggi 3.
Perwira menengah.
8, perwira pertama 4 personil.
Dan Tamtama 2 personil.
Kemudian personil Polda Metro Jaya.
Sementara ada 7 personil.
Perwira pangkat menengah 4 personil.
Dan perwira pertama 3 personil.
Tim sus akan melakukan pengkajian.
Tentu gabungan dengan Divpropam Polri.
Terhadap personil-personil yang melakukan.
Yang diduga melakukan kode etik.
Kalau nanti ada unsur pidananya.
Juga kita limpahkan lagi kepada Bareskrim Polri.
Tetapi kalau hanya melakukan kode etik.
Maka tentu Divpropam Polri akan melakukan.
Sidang kode etik terhadap personil tersebut.
Oleh karena itu,
Tim sus akan terus melakukan pemeriksaan khusus.
Terhadap personil-personil Polri.
Yang patut diduga melakukan pelanggaran kode etik.
Terkait penanganan meninggalnya Brigadir J.
Di Komplek Polri Duren 3.
Oleh karena itu,
Kami juga tim sus mengucapkan terima kasih.
Tadi Bapak Kapolri sudah menyampaikan.
Kepada Komnas HAM.
Karena beliau harus transparan.
Kemudian juga tentu Kompolnas.
Yang terus selalu.
Memberikan pengawasan, pengawalan.
Sehingga kasus ini terungkap.
Kemudian juga tentunya.
Kami mengucapkan terima kasih kepada seluruh masyarakat.
Yang telah memberikan support dan dukungannya.
Kepada tim sus.
Namun sudah ada titik terang.
Dan sehingga terungkap.
Termasuk juga tentu kepada.
Seluruh anggota Polri yang saya cintai.
Karena memang banyak sekali WA yang masuk.
Terima kasih kepada seluruh anggota.
Saya kira itu Bapak Kapolri, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Pak Irwasum.
Yang sudah menyampaikan beberapa poin terpenting.
Terkait dengan kinerja tim sus.
Yang dipimpin oleh beliau.
Selanjutnya Pak Kabareskrim.
Saya perintahkan untuk menyampaikan.
Dan mungkin proses penyidikan.
Yang saat ini sedang berjalan.
Terima kasih Bapak Kapolri.
Yang kami hormati Bapak Kapolri.
Ketua Tim Sus.
Penanganan kasus penembakan di Duren 3.
Pada kesempatan ini.
Awal pembentukan tim sus.
Tugasnya adalah melakukan asistensi.
Terhadap penanganan laporan kejadian.
Yang diterima oleh Polres Jakarta Selatan.
Kemudian mulai bekerja tanggal 12 Juli.
Kami melakukan olah TKP selama 4 hari.
Untuk mempelajari situasi.
Dan kondisi TKP secara umum.
Sampai hal-hal yang bersifat khusus.
Yang melibatkan Laboratorium Forensik Polri.
Yang melibatkan Inafis Barreskrim Polri.
Dalam rangka untuk memperoleh gambaran.
Tentang situasi kejadian.
Pada saat tanggal 8 Juli.
Di mana dilaporkan ada kejadian tembak menembak.
Yang terjadi antara Brigadir Joshua dan Baradae.
Yang mengakibatkan Brigadir Joshua meninggal dunia.
Kemudian kami melaksanakan analisa.
Tim bekerjasama melaksanakan analisa.
Terhadap hasil pemeriksaan.
Yang dilaksanakan oleh kedokteran forensik Polri.
Kita cek hasil otopsinya seperti apa.
Perkenaan tembakannya seperti apa.
Ada atau tidak penganiayaan yang dilakukan.
Ada enggak luka lain selain luka tembak?
Sehingga kita bisa memperoleh gambaran.
Dan hasil analisa terhadap hasil otopsi yang sudah dilakukan.
Kemudian pada saat kita melaksanakan olah TKP.
Kita juga berusaha untuk mencari sidik jari dan DNA.
Di seluruh lokasi yang kemungkinan menjadi aktivitas.
Orang-orang yang ditemukan pada saat pertama kali ada kejadian.
Yaitu ada 5 orang.
Ada Ibu Putri, ada Pak Sambo.
Ada Kuat, ada Ricky dan Richard.
Serta korban Joshua.
Dijadikan pijakan awal bagi tim sus.
Untuk melakukan langkah-langkah penyidikan.
Karena laporan daripada keluarga korban Joshua ini.
Baru dilaporkan kepada Mabes Polri pada tanggal 18 Juli.
Artinya kita menangani perkara ini dalam proses penyelidikan dan penyidikan.
Untuk mengungkap kasus ini adalah pada saat mulai.
Laporan diberikan oleh keluarga korban Brigadir Joshua ke Mabes Polri pada saat tanggal
18.
Kita langsung melaksanakan pemeriksaan ke Jambi.
Saat ini kita sudah periksa lebih kurang 47 saksi.
Yang terkait dengan kejadian ini.
Kemudian kita juga memperoleh.
Ya, tadi Pak Irwasum sudah menyampaikan beberapa kendala.
Yang ditemukan selama proses penyidikan dan penyelidikan yang dilakukan.
Syukur alhamdulillah dengan kegigihan daripada seluruh tim yang bekerja.
Karena mungkin melihat ancaman hukuman pasal 338 Junto 5556 KUHP cukup tinggi.
Karena yang bersangkutan tidak merasa punya kepentingan sendiri.
Oleh karena itu.
Barada E ini membuat pengakuan yang disampaikan kepada penyidik.
Setelah dilakukan pemeriksaan secara maraton.
Dan itu terjadi kepada tersangka-tersangka lainnya.
Sampai bisa mengungkap.
Tabir kejadian yang selama ini menjadi tanda tanya masyarakat.
Apakah benar terjadi tembak menembak?
Atau ada kejadian lain yang disembunyikan dari laporan yang dilakukan.
Selama proses penyidikan yang dilakukan.
Bareskrim Polri telah menetapkan 4 orang tersangka.
Yang pertama, Bharada RE.
Yang kedua, Bripka RR.
Yang ketiga, tersangka KM.
Yang terakhir, Irjen Pol FS.
Dengan peran dan persangkaan masing-masing tersangka sebagai berikut.
Barada RE telah melakukan penembakan terhadap korban.
Tersangka RR turut membantu dan menyaksikan penembakan korban.
KM turut membantu dan menyaksikan penembakan terhadap korban.
Irjen Pol FS menyuruh melakukan dan menskenario peristiwa.
Seolah-olah terjadi peristiwa tembak-menembak di rumah dinas.
Irjen Pol Ferdy Sambo di Komplek Polri.
Tiga.
Berdasarkan hasil pemeriksaan keempat tersangka.
Menurut perannya masing-masing.
Penyidik menerapkan pasal 345.
Subsidiar pasal 338.
Junto pasal 55 56 KUHP.
Dengan ancaman maksimal hukuman mati.
Penjara seumur hidup.
Atau penjara selama-lamanya 20 tahun.
Demikian Bapak Kapolri yang dapat kami sampaikan.
Ini bisa memberikan jawaban kepada masyarakat.
Untuk menjaga marwahnya kepada masyarakat.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih Pak Kabareskrim. Jadi rekan-rekan, saya kira sudah jelas tadi persangkaan pasalnya, pasal 30, 340, saya ulangi, pasal 340, subsidiar pasal 338, junto pasal 55 dan 56 terkait dengan empat orang yang tadi sudah disebutkan, dan tentunya ini akan terus dilaksanakan pemeriksaan-pemeriksaan tambahan. Tentunya langkah-langkah dari
Secara akuntabel, jujur, terbuka, transparan.
Sesuai dengan harapan masyarakat.
Dan arahan Bapak Presiden untuk mengusut tuntas.
Jangan ragu-ragu, jangan ada yang ditutup-tutupi.
Sehingga dapat dipertanggungjawabkan kepada publik.
Terkait dengan hambatan.
Upaya untuk menghilangkan barang bukti.
Saya minta kepada tim sus juga.
Lakukan pemeriksaan terhadap saudara FS.
Apakah ada perintah dari yang bersangkutan?
Dan tolong segera laporkan hasilnya.
Kemudian tentunya tim sus.
Karena ini sudah menjadi perhatian publik.
Saya minta untuk betul-betul.
Segera bisa diselesaikan.
Terus bekerja keras.
Sehingga betul-betul kita profesional.
Dan tentunya pendekatan saintifik.
Yang tentunya akan kita pertanggungjawabkan.
Betul-betul bisa dilakukan dengan profesional.
Dan harapan kita semua tentunya kasus ini bisa segera tuntas.
Dan segera kita limpahkan kejaksaan.
Untuk segera bisa diproses sidang.
Kemudian terkait dengan temuan-temuan.
Pelanggaran kode etik.
Maupun pelanggaran pidana lain yang ditemukan.
Agar segera dituntaskan.
Dan segera diproses.
Apakah itu dengan proses pidana.
Untuk segera bisa di sidang etik.
Ataupun segera dituntaskan untuk diproses.
Dan diajukan ke kejaksaan.
Tentunya ini menjadi komitmen kami.
Untuk betul-betul bisa menjaga marwah.
Dan nama institusi Polri.
Tentunya terima kasih.
Tadi disampaikan oleh Pak Irwasum sekali lagi.
Dukungan dari masyarakat.
Support dari masyarakat.
Dalam memberikan semangat kepada kami untuk mengungkap.
Agar fakta ini menjadi terang benderang.
Dan ini bagi kami merupakan bentuk kecintaan.
Terhadap institusi Polri.
Wassalamualaikum warahmatullahi.
terima kasih pak bapak
Pak.

ya ini para polri
kalau tidak yang seperti
paling ada yang berkata bahwa

agar tidak diselamatkan
Publik.
dari kandungan yang diselamatkan
Ya, izin Pak Kapolri, Valerie dari iNews TV. Pak, dengan adanya keterangan bahwa sebetulnya tidak ada fakta tembak-menembak di rumah Irjen Ini artinya menggugurkan keterangan awal Polri ya Pak, bahwa
Baik, tadi sudah saya jelaskan.
Bahwa terkait dengan motif.
Saat ini sedang dilakukan pendalaman.
Dan juga terhadap Ibu Putri.
Jadi saat ini belum bisa kita simpulkan.
Namun yang pasti ini menjadi pemicu utama.
Terjadinya peristiwa pembunuhan.
Untuk apa kesimpulannya?
Tim saat ini terus bekerja.
Ada beberapa saksi yang saat ini sedang diperiksa.
Dan tentunya nanti akan kita informasikan.
Atau yang terjadi penembakan.
Ini saya kira tadi sudah dijelaskan secara terang.
pak pak pak
Mengenai.
Ini Pak.

dan yang kedua
apakah sudah bisa dipastikan bahwa

kesatuan sosial juga kan
juga mungkin dia harus punya
Travel itu yang menyusun skema dulu.
Juga baik menguntungkan.
Dan yang kedua atas.
dan yang kedua
Bahwa motifnya tidak.
Tentang pelecehan seksual, karena ini keluarganya kan juga menunggu karena beban sosial juga kan, juga mungkin dia ruhnya dan diri bisa tenang karena.
Awal katanya ini pelecehan seksual. Dan yang kedua mungkin Pak, kenapa PSK-nya tidak ditampilkan?
Jadi pertanyaan pertama tadi.
Kami sedang melakukan pendalaman.
Tim sedang bekerja.
Tentunya apabila kita temukan.
Terkait dengan motif.
Tadi sudah kita sampaikan.
Bahwa pendalaman masih terus dilakukan.
Dan ini tentunya membutuhkan.
Keterangan dari ahli-ahli.
Di samping persesuaian saksi-saksi.
Ini menjadi bagian yang juga.
Harus kami tuntaskan.
Ya, Rama Pak dari Radio Elshinta Pak.
Untuk soal etiknya, Pak.
Ada 31 personil yang diduga melakukan.
Pelanggaran etik dan ini jumlahnya cukup besar.
Yang ingin diketahui.
Apa sebenarnya motivasi dari mereka?
Apakah mereka sadar bahwa
Apa yang mereka lakukan ini.
Mempengaruhi atau bisa mengganggu.
Terima kasih, Pak Kapolri.
Baik.
Tim Irsus dan tim Propam.
Saat ini sedang mendalami.
Apakah mereka sadar?
Ataukah atas perintah.
Sehingga ini yang kemudian nanti.
Apakah dia masuk pidana atau etik.
Jadi ini akan kita sampaikan di berikutnya.
Ya. Pak, di tubuh Brigadir Joshua itu memang karena pembantaian atau memang karena cuma penembakan saja, Pak? Atau ada penganiayaan? Pak.
terhadap brigadir j

dan mungkin tadi disebutkan
Untuk penembakan yang dilakukan terhadap Brigadir J itu dilakukan dengan senjata yang mana, Pak? Dan kemudian tadi disebutkan FS menggunakan senjata dari Brigadir J. Apakah
Juga ikut melakukan penembakan terhadap J.
Tadi sudah saya jelaskan.
Penembakan terhadap Brigadir J.
Dilakukan atas perintah.
Dengan menggunakan senjata milik.
Saudara Brigadir R.
Terkait dengan apakah.
Fs ikut menembak.
Ini sedang dilakukan pendalaman.
Karena ada beberapa.
Pendalaman-pendalaman terkait dengan.
Kemudian bukti saintifik.
Yang sedang kita dalami.
Dan kemudian yang digunakan untuk
Melakukan penembakan ke dinding.
Adalah senjata milik.
saya kira cukup
Jelas ya?
Saya kira.
dengan yang keluar
proses berkait dengan menyidikkan
perjubahan belajar seksual
itu belum dilakukan pak
dalam aktivitas yang menjadi
Penanganan dilakukan di mana khususnya untuk Irjen MS? Kemudian yang kedua, proses.
Brigadir J pada saat ditembak itu sedang apa, Pak? Terima kasih. Baik.
Ini sifatnya sangat teknis.
Dan menjadi materi bagian oleh.
Penyidikan yang nanti akan.
Pengadilan ya, jadi supaya.
Semuanya nanti terang benderang.
Pada saat proses.
Di persidangan. Namun paling tidak secara
Garis besar apa yang menjadi
Pertanyaan publik selama ini.
Tentunya sudah kita jawab.
Irjen FS saat ini.
Dipatsuskan di Rutan Brimob.
Tentunya setelah penetapan.
Tersangka akan ditahan.
Tahan.
Nanti akan diputuskan oleh tim.
Apakah ditahan di
Rutan Brimob atau.
Tempat yang lain nanti akan diputuskan.
Setelah pemeriksaan beliau.
Pemeriksaan FS sebagai.
Mungkin itu, terima kasih.
Rekan-rekan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Itu tadi konferensi pers.
Yang digelar oleh.
Jajaran dari Polri. Yang pertama.
Disampaikan oleh Kapolri.
Saya akan summary sedikit bahwa.
Tim sus atau tim khusus sudah mendapatkan.
Titik terang dengan melakukan proses penanganan.
Dan pemeriksaan secara
Melibatkan kedokteran forensik dan juga.
Puslabfor, tim sus menemukan.
Perkembangan baru bahwa.
Tidak ditemukan fakta.
Tembak menembak seperti kronologi.
Awal yang disampaikan oleh Polri.
Namun tim sus menemukan.
Peristiwa penembakan terhadap Brigadir.
Yosua yang dilakukan oleh
Saudara E atau Barada E.
Atas perintah FS.
Atau atas perintah.
Hasil pengembangan penyidikan tersebut?
Maka Bareskrim Polri menetapkan.
Empat tersangka dalam kasus
Penembakan Brigadir Yosua.
Yang pertama Barada RE.
Yang melakukan penembakan kepada
Brigadir Yosua menggunakan senjatanya.
Bripka RR yang turut membantu.
Dan menyaksikan penembakan korban.
Tersangka KM yang turut
Membantu dan juga menyaksikan.
Atau Irjen Polisi Verdi Sambo.
Yang menyuruh melakukan penembakan.
Dan menskenariokan seolah-olah.
Di rumah dinasnya pada.
Tanggal 8 Juli lalu.
Keempat tersangka kemudian.
Diganjar pasal 348.
lima puluh lima dan lima puluh enam khp
Maksimal hukuman mati atau.
Penjara seumur hidup atau selama-lamanya.
Tahun. Untuk motif
Kepada Brigadir Yosua. Tadi keterangan.
Dari Kapolri Jenderal Polisi.
Atau pemicu penembakan.
Pendalaman begitu ya ataupun.
Pemeriksaan termasuk kepada saksi kunci.
Yakni istri dari Irjen Polisi Ferdy Sambo.
Putri Candrawati.